Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Ferdi Ilyas.
Meski telah menetapkan 8 tersangka dalam kasus pengeroyokan yang mengakibatkan tewasnya seorang supporter sepak bola asal Jakarta.
Petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung masih secara intensif memburu sejumlah orang yang diduga terlibat.
Meski telah melakukan proses rekonstruksi untuk melengkapi berkas penyidikan ke kejaksaan.
Petugas Polrestabes Bandung memburu sejumlah orang lain yang diduga terlibat pengeroyokan tersebut.
Berdasarkan pengembangan dari keterangan sejumlah saksi dan rekaman video.
Petugas telah mengidentifikasi sejumlah orang yang diduga melakukan pengeroyokan.
Sesuai dengan informasi dari rekan-rekan penyidik.
Hari terus mengembangkan yang sudah dari hasil penyelidikan.
Identifikasi beberapa terduga tersangka akan dilaksanakan penanganan.
Sampai hari ini baru 8.
Sampai dengan saat ini 8 orang dan akan terus dikembangkan sesuai dengan hasil identifikasi dari rekan Kasat Reskrim tentunya akan ditindaklanjuti.
Keinformasi selanjutnya, TNI Polri di Jawa Timur Kamis siang menggelar deklarasi kampanye damai.
Bersama Ketua DPD Partai, tim sukses serta KPU dan Bawaslu untuk Pileg dan Pilpres 2019.
Deklarasi dilakukan untuk mewujudkan pilpres dan pileg yang aman dan damai di Jawa Timur.
Deklarasi kampanye damai diikuti Kapolda Jatim Irjen Pol Luki Hermawan.
Pangdam 5 Brawijaya Maijen TNI Arif Rahman, Ketua KPU Jatim Eko Sasmito.
Serta anggota Bawaslu Jatim Toto Haryono.
Deklarasi kampanye damai ini juga mengundang seluruh ketua DPD Parpol di Jawa Timur.
Seluruh ketua DPD Parpol di Jawa Timur membacakan ikrar.
Dan menandatangani komitmen kampanye damai untuk tidak menebar berita bohong.
Melakukan politik uang dan kampanye hitam pada masa kampanye Pilpres maupun Pileg 2019.
Sementara TNI dan Polri berikrar untuk bersikap netral.
Serta bekerja profesional dalam mengamankan pelaksanaan kampanye nanti.
Komandan di lapangan ini nanti yang betul-betul melaksanakan. Makanya kami di hadapan dari Forkopimda, dari pimpinan partai, dari tim pemenangan.
Kita hadirkan semuanya di sini, menunjukkan bahwa antara TNI dan Polri kita solid. Itu aja.
Baik, untuk kerawanan untuk wilayah Jawa Timur saya anggap sama, semuanya saya prioritaskan.
Karena untuk pemilu tahun ini berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Sangat terbantu ya, berterima kasih ya dengan semua stakeholder yang ada.
Karena kita harus akui keamanan kita kemarin sangat kondusif.
Dan ke depan saya berharap juga seperti yang kemarin.
Pilgub dan jajaran Polri maupun TNI itu punya andil yang cukup besar dalam proses ini.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Khairunisa akan kami lanjutkan kembali.